Masih terkait KPK, rapat dengar pendapat antara Komisi Pemberantasan Korupsi dan Komisi Hukum DPR ditunda.
Setelah pemimpin Komisi 3 membacakan surat pemberitahuan dari KPK bahwa pemimpin Komisi Anti Rasuah itu berhalangan hadir.
Rapat dengar pendapat antara KPK dan Komisi 3 DPR tetap digelar pukul 11 siang, tetapi tidak banyak anggota komisi yang hadir.
Pimpinan komisi kemudian membacakan surat jawaban dari KPK tentang ketidakhadiran KPK dan meminta dilakukan penjadwalan ulang.
Setelah koordinasi antar lembaga dilakukan, disepakati rapat dengar pendapat digelar Senin 11 September nanti pukul 3 sore.
Komisi Hukum akan menunggu kehadiran KPK karena agenda rapat cukup penting, antara lain membahas soal pagu anggaran 2018 dan masalah internal KPK.
Hasil komunikasi Sekretariat Komisi 3 dikasih tahu bahwa KPK akan datang.
Ke Komisi 3 hari Senin jam 3. Jam 15, karena pagi kami dengan Jaksa Agung, sore kami dengan KPK.